Panglima TNI Marsikal Hadi Cahyanto dan Menteri PUPR Basuki Hadimuljono Rabu siang meninjau Pulau Galang.
Yang akan dijadikan lokasi dibangunnya rumah sakit khusus virus corona.
Bangunan tua ini nantinya akan dipugar untuk merawat pasien yang terpapar virus corona.
Rencananya dua bangunan rumah sakit ini akan dijadikan sebagai tempat observasi dan perawatan pasien corona untuk wilayah Kota Batam.
Selain untuk bangunan rumah sakit virus corona, Pulau Galang juga akan menjadi lokasi observasi.
Dan pengobatan pasien yang tertular virus corona.
Usai mengunjungi lokasi, Panglima TNI dan Menteri PUPR kemudian melanjutkan peninjauan ke Pulau Galang secara keseluruhan.
Guna memastikan jarak lokasi rumah sakit virus corona dari masyarakat pesisir Pulau Galang.
Rencananya akan kita jadikan satu pilihan untuk rumah sakit.
Dan termasuk juga untuk observasi.
Dan kita juga siapkan juga adalah rumah sakit khusus untuk penderita penyakit menular.
Di samping kita juga memiliki satu tempat untuk observasi, yaitu di Natuna.